Presiden Joko Widodo mengakui telah menerima pengunduran diri Zainuddin Amali sebagai Menpora yang memilih fokus menjadi Wakil Ketua Umum PSSI.
Apakah posisi Menteri Pemuda dan Olahraga tetap menjadi jatah Partai Golkar?
Dan benarkah Golkar telah menyiapkan dua nama pengganti Zainuddin Amali sebagai calon Menpora baru?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan tenaga ahli utama KSP, Ali Muhtar Ngabalin. Selamat sore, Bang Ali. Selamat sore, Fana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada Wakil Ketua Umum Partai Golkar, mantan Ketua Umum PSSI, Nurdin Halid. Selamat sore, Bang Nurdin. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, waalaikumsalam, Puang. Serta pengamat olahraga Anton Sanjoyo. Selamat sore, Mas Joy. Selamat sore semua. Oke, saya mau langsung ke istana dulu. Bang Ali,
Presiden Jokowi mengatakan bahwa Zainuddin Amali sudah mengajukan pengunduran.
Sebagai Menpora secara informal begitu ya. Apakah posisi Menpora tetap menjadi jatah dari Partai Golkar?
Ya, yang pertama saya mesti sampaikan dulu apresiasi dan ucapan selamat kepada Bung Zainuddin Amali dan Pak Erick Thohir dan lain-lain karena telah terpilih menjadi pengurus PB PSSI.
Menjawab pertanyaan Rifana, saya ingin katakan bahwa tentu saja bahwa dalam.
Dalam kemarin penyusunan kabinet itu, Menpora itu menjadi salah satu bagian dari apa yang dimintakan oleh Bapak Presiden kepada Partai Golkar.
Tapi lagi-lagi saya mau katakan bahwa dalam hal menentukan apakah nanti DPP Partai Golkar, Mas Airlangga, kemudian Petanu, Puang Nurdin, dan teman-teman di DPP Partai Golkar akan menyiapkan itu.
Saya kira itu soal.
Mekanisme biasa saja.
Tetapi referensi yang harus dipakai itu adalah referensi secara otoritas tertinggi yang ada pada tangan di Bapak Presiden.
Sehingga kalau menjawab pertanyaan Rifana, saya lagi-lagi ingin mengatakan bahwa Pak Zainuddin Amali telah menyampaikan itu kepada Bapak Presiden secara informal.
Laporkan tentang hasil Kongres PSSI dan kita tunggu sampai kapan keputusan itu secara resmi diambil oleh Bapak Presiden.
Atau pengajuan secara resmi.
Dari Pak Zainuddin Amali.
Oke, baik. Artinya kalau menurut jatah ini tetap menjadi jatah dari Partai Golkar begitu ya Bang Ali?
Tapi sekali lagi keputusannya ada di tangan presiden.
Ya, kita serahkan kepada Bapak Presiden.
Tentu saja Bapak Presiden tidak akan bisa mengambil keputusan begitu kecuali ya tentu saja akan berkomunikasi juga dengan bapak-bapak dari Petanu, Puang Nurdin, dengan Pak Airlangga dan lain-lain di DPP Golkar.
Oke, saya mau tanya ke Bang Nurdin Halid.
Bang Nurdin, apakah kemudian
Golkar merasa ini memang kursi Menpora penggantinya memang harus tetap dari Partai Golkar karena ini jatahnya Partai Golkar.
Kalau kita mengacu kepada kesepakatan awal terciptanya koalisi, tidak hanya mendukung Pak Jokowi untuk terpilih menjadi presiden.
Tapi termasuk daripada Golkar adalah koalisi yang sangat konsisten dan taat asas terhadap dukungan dari seluruh.
Visi misi program daripada Bapak Presiden dan termasuk bagaimana menciptakan tata kelola pemerintahan, mengatur negara dengan sebaik-baiknya, merancang pembangunan, stabilitas ekonomi, pertumbuhan ekonomi, itu Golkar sangat taat asas dan konsisten.
Nah, kalau mengacu kesepakatan awal, maka menurut saya etikanya bahwa sekalipun ya Bapak Presiden punya hak penuh prerogatif sebagai presiden untuk memberhentikan, mengangkat daripada para pembantunya.
Tapi ini Partai Golkar yang sudah.
Akan Bapak Presiden, maka sebaiknya jatah Menpora itu adalah tetap pada Partai Golkar.
Bukan tidak etis, tapi tidak sesuai dengan kondisi bangsa dan negara kita. Kalau menteri yang lain.
Menjadi wakil ketua umum itu tidak masalah. Tapi Menpora sebagai bapaknya seluruh cabor, seluruh cabang olahraga.
Tapi dengan mengundurkan diri, maka itu adalah sebuah konsistensi daripada Pak Amali bahwa.
Mereka memang hati nuraninya yang ingin fokus membangun sepak bola bersama Pak Erick dan Tis.
Seluruh esko PSSI. Oke, Pak Nurdin, saya ingin konfirmasi, apakah betul Golkar sudah mengirimkan
Dua nama pengganti Menpora ke istana. Sudah ada dua nama yang disetorkan ke istana. Sebagai
Penggantinya Pak Zainuddin Amali, itu betul Bang Nurdin? Sesuai konstitusi Partai Golkar, di mana
Ketua umum dalam hal ini Pak Airlangga itu memiliki hak prerogatif juga ya karena dia sekaligus sebagai.
Mandataris, memang ada hal-hal yang harus dilakukan secara.
Menyeluruh secara bersama, kolektif kolegial, tapi ada hal-hal tertentu itu merupakan kewenangan.
Daripada Bapak Airlangga. Dan saya kira Bapak Presiden telah berbicara secara khusus dengan Pak
Airlangga karena ini menyangkut daripada kader Partai Golkar dan Pak Amali itu adalah wakil.
Ketua Umum Dewan Pembina Partai Golkar, jabatan juga cukup bergengsi di Partai Golkar. Oleh karena
Itu saya yakin bahwa dari hati ke hati, saya yakin Pak Airlangga sudah berbicara secara khusus dengan
Bapak Presiden. Jadi sudah disetor namanya ya setelah berbicara dari hati ke hati itu, betul ya?
Sudah disetor namanya ya, Bang?
Nah, saya yakin Pak Airlangga sudah berbicara dengan Bapak Presiden secara resmi sudah.
Menyampaikan nama itu ada di tangan Pak Airlangga Hartarto dan belum disampaikan kepada kita. Oke.
Saya mau ke Mas Joy. Mas Joy, ini tadi dari Golkar tetap berharap bahwa kursi Menpora ini tetap menjadi
Senjata Partai Golkar. Tapi tadi Bang Abalin mengatakan, Bang Ali mengatakan bahwa sekali
Lagi itu hak prerogatif presiden. Anda sebagai pengamat olahraga apakah melihat ini sebetulnya
Momentum bahwa posisi Menpora sebaiknya diisi oleh orang.
Profesional atau tetap menjadi kader partai nggak masalah kalau misalnya punya background olahraga?
Atau bagaimana menurut Mas Joy? Saya tidak kompeten untuk berkomentar soal politik.
Pergantian menteri dikaitkan dengan jatah partai dan lain-lain. Saya tidak punya kompetensi.
Untuk bicara soal itu. Yang berkompeten Bang Nurdin sama Bang Ali Ngabalin. Saya hanya
Saya hanya ingin berbicara sebagai pengamat olahraga yang sebetulnya sangat kecewa.
Sangat kecewa dengan keputusan Presiden yang membiarkan Menteri Pemuda dan Olahraga terdegradasi.
Menjadi ketua umum PSSI karena Menpora itu sebetulnya menurut undang-undang olahraga.
Olahraga nasional berada di atas semua cabor. Kalau dia berada di atas semua cabor, dia tidak
Boleh menganak emaskan satu cabang olahraga saja.
Yang namanya sepak bola. Jadi sebagai pengamat sepak bola, sebagai pengamat olahraga, saya kecewa.
Dengan keputusan presiden ya yang membiarkan Pak Zainuddin Amali turun ke PSSI. Dan saya melihat
Ini ada sebuah desain besar rasanya, karena kan Pak Zainuddin Amali sebetulnya tidak terpilih.
Dalam KLB. Ya kan, yang terpilih adalah Ratu Tisa dan Yunus Nusi. Tiba-tiba Yunus Nusi mengundurkan
Diri kan ngapain dia mencalonkan diri sebagai wakil ketua.
Umum kalau hanya untuk mengundurkan diri gitu loh. Jadi menurut saya ini ada desain.
Yang dibikin entah oleh siapa, tangan-tangan invisible yang memaksakan Pak Zainuddin Amali.
Menjadi wakil ketua umum. Dan anehnya lagi, dia kan suaranya paling sedikit, tiba-tiba bisa menjadi
Wakil ketua umum satu. Ada apa ini semua gitu loh. Kalau saya melihatnya seperti itu. Saya tidak ingin
Masuk ke ranah politik yang ini apakah jatah Golkar, jatah siapa, saya nggak punya kompetensi untuk.
Ngomong itu. Mas Joy, tapi keputusan dari Zainuddin Amali untuk mundur dari posisi Menpora itu sudah
Keputusan yang tepat dong, karena tidak membahayakan sepak bola kita, tidak membahayakan PSSI, mengingat
Ada statuta FIFA yang berpotensi untuk bisa dipakai di situ? Kalau statuta FIFA ya Pak Erick.
Thohir juga harus kena gitu loh. Tapi bukan itu, banyak menteri juga menjadi ketua federasi kan. Tapi menurut saya kalau Pak
Zainuddin mengundurkan diri, ya itu udah harus dia lakukan. Tapi bukan itu membenarkan tindakan dia untuk menjadi ketua umum.
PSSI kalau buat saya gitu loh. Karena dia menurut saya dia harusnya menjadi bapak seluruh cabang.
Olahraga. Bahwa sepak bola sedikit diistimewakan, ya menurut saya itu urusan politik lah, karena ada.
Pencitraan yang luar biasa kan dari sepak bola. Oke, saya akan masuk lebih dalam soal kriteria dari calon.
Menpora baru. Bang Ali, kriteria calon Menpora ataupun penggantinya Pak Zainuddin Amali yang diinginkan oleh Presiden, yang diinginkan oleh istana ini.
Sebetulnya seperti apa? Kabarnya Presiden ingin yang usianya di bawah 35 tahun, itu betul atau enggak?
Bang Ali. Bang Ali? Bang Ali, apakah Anda bisa mendengar suara saya? Oke, saya mau ke Bang Nurdin.
Ini sudah dikirimkan dan kabarnya dua nama ini usianya memang di bawah 35 tahun.
Dari Golkar, itu betul nggak Bang Nurdin? Ya, sebelum menjawab itu ya, sebelum menjawab itu,
Saya apa yang dikatakan Saudara Joy itu betul sekali. Tapi sebetulnya kalau kita ingin konsisten dengan
Aturan. Memang Kongres itu memiliki ketidaksempurnaan. Kenapa? Karena di dalam statuta PSSI.
Yang menjadi panitia komite pemilihan atau menjadi anggota komite pemilihan mulai dari ketuanya itu sangat tidak independen itu ya.
Kekecewaan Bunjo itu harusnya semua menteri itu presiden mestinya menegur, tidak boleh menjadi mensupport oke, tapi menjadi pejabat di dalam cabang.
Olahraga itu harusnya tidak boleh menurut undang-undang. Tapi menurut saya sih itu hal.
Yang sudah biasa di Indonesia. Tapi kita lihat manfaatnya daripada mudaratnya mungkin.
Banyak manfaatnya ketika menteri menjadi ketua cabang dibanding dengan mudaratnya. Oke, Bang Nurdin, menjawab pertanyaan saya tadi. Kalau presiden.
Ya, kalau itu tergantung Pak Presiden. Presiden menghendaki umur 35 tahun ke bawah.
Atau 35 tahun ke atas, itu sebetulnya substansinya bukan di situ. Substansinya adalah kapabilitas ya. Apakah
SDM yang disampaikan kepada presiden itu, yang disampaikan kepada itu adalah memiliki kapasitas dan
Kapabilitas untuk menjadi Menpora. Tapi kita juga, sebab menteri itu kan jabatan politis, ya, jabatan.
Politis, bukan jabatan karir, jabatan politis. Selama ini juga kalau kita lihat ya, menteri.
Menteri Pemuda Olahraga itu beberapa menteri yang kita tahu tidak terlalu paham atau.
Tidak berkecimpung di olahraga kemudian menjadi menteri. Ya. Dulu Pak siapa namanya Pak.
Imam Nahrawi juga kita tidak tahu latar belakangnya di bidang olahraga, tapi kemudian menjadi menteri.
Jadi bukan ukurannya di situ sebetulnya. Ya, ukurannya memiliki kapasitas nggak untuk menjadi.
Menteri gitu. Ya Bang Nurdin, tapi Golkar punya dong banyak stok kader yang usianya di bawah 35 tahun.
Untuk bisa diajukan sebagai.
Calon Menpora ke presiden? Oh banyak, banyak. Kalau di Golkar itu kaderisasi berjalan. Dan di Golkar itu
Ada apa namanya lembaga yang memang khusus berhimpunnya para muda. Ada Angkatan Muda.
Indonesia, ada Angkatan Muda Partai Golkar, ada dua lembaga di Golkar yang memang adalah merupakan tempat.
Untuk berprosesnya kepada kaum milenial, kaum generasi muda. Jadi kalau SDM di Golkar.
Paling banyak dibanding mungkin tempat-tempat lain. Oke, saya mau ke Bang Ali lagi. Bang Ali, tadi
Disebutkan bahwa oleh Bang Nurdin di Golkar banyak sekali SDM milenial yang di bawah 35 tahun yang
Mungkin bisa disiapkan sebagai calon penggantinya Pak Zainuddin Amali dalam posisi Menpora. Saya
Ingin tanya kriteria calon Menpora yang diinginkan presiden seperti apa? Ini kita dapat bocoran.
Kabarnya Presiden ingin yang usianya di bawah 35 tahun dan itu sudah dikirimkan namanya oleh Golkar.
Ke Presiden? Pertama, dalam hal membantu Bapak Presiden di pemerintahan untuk mengurus masalah.
Keolahragaan di tanah air tentu saja menjadi hak prerogatif Bapak Presiden, dan saya tidak tahu.
rifana dapat ukuran usia dibawa tiga puluh lima tahun itu dari mana itu satu karena kalau ukuran itu sampai dengan
Itu satu. Karena kalau ukuran itu sampai dengan hari ini kita
Belum pernah menemukan ada menteri pemuda.
Dan olahraga itu usianya seperti itu.
Rifana. Dan yang kedua,
Di luar negeri.
Ada, Bang Ali. Komunikasi.
Dia di luar negeri sono.
Ini kita bicara tentang kita punya Republik Indonesia.
Jadi yang kedua saya.
Belum tahu tentang bagaimana.
Komunikasi DPP Partai Golkar.
Puang Nurdin sama Pak Airlangga Hartarto.
Dengan Bapak Presiden.
Kalau presiden dalam mau mengambil keputusan.
Untuk menetapkan siapa.
Menjadi calon pengganti.
Dari kader Golkar atau dari mana.
Tentu saja Bapak Presiden.
Sangat cermat dalam mengambil keputusan itu.
Kriterianya apa, Bang Ali?
Kriterianya apa maunya Bapak Presiden dengan.
Dengan Allah Subhanahu wa taala.
Kalau presiden mau ya mau.
Kriteria spesifik yang dibutuhkan oleh presiden.
Sebagai calon Menpora.
Masa nggak ada?
Kemampuan memiliki kemampuan leadership yang bagus.
Kemudian memiliki kemampuan.
Manajerial dalam menata dan mengurus.
Para keolahragaan.
Di tanah air. Itu aja sebetulnya.
Untuk gender tidak harus laki-laki ya.
Perempuan bisa juga ya Bang Ali ya?
Tidak ada yang tidak bisa, bisa saja.
Mas Joy, dari kacamata Anda sebagai
pengalaman apa yang anda inginkan
Kriteria seperti apa?
Sebetulnya yang cocok sebagai calon Menpora?
Ya, kalau saya sih.
Bercita-cita punya Menpora itu yang tahu.
Itu adalah sarana yang sangat.
Bagus untuk membangun karakter bangsa.
Jadi kalau kita
Tidak hanya bicara pada level olahraga.
Prestasi, kita dapat medali emas.
Di Asian Games, di
Olimpiade, kita tidak bicara.
Pada level itu saja, kita bicara pada
Bahwa olahraga itu menumbuhkan.
Sportivitas. Saya butuh.
Menteri yang paham betul bagaimana.
Olahraga ini bisa mencetak.
Kader-kader bangsa yang hebat ya.
Seperti Bang Ali Ngabalin itu kan.
Sportivitas yang tinggi.
Kan orang-orang yang ada.
Sekarang di pemerintahan, yang ada.
Di partai-partai politik kan harusnya.
Sportivitas yang tinggi, punya jiwa.
Sportivitas yang tinggi dan itu.
Dibangun dari mulai mereka anak-anak.
Saya membutuhkan menteri yang
Punya pandangan seperti itu.
Selain kriteria tadi, kalau menurut
Mas Joy, perlukah kemudian
Pak Presiden ini memilih.
Menpora baru yang muda? Karena kalau kita lihat
Di Malaysia pada saat itu kita.
Melihat Malaysia memilih Menpora itu.
Muda sekali, umur 27 tahun.
Apakah kemudian presiden perlu
Saya kira nggak perlu karena.
Umur itu hanya angka ya.
Yang penting dia punya.
Dia memahami bagaimana membangun pemuda.
Bagaimana membangun olahraga.
Dan itu betul-betul dibutuhkan orang.
Karena kan Kemenpora itu kan.
Bukan kementerian teknis, dia dibutuhkan.
Bukan teknisnya yang menguasai.
Teknis itu federasi-federasi cabang olahraga.
Jadi yang dibutuhkan dari
Menpora adalah pemikiran-pemikiran.
Strategis tentang bagaimana membangun.
Bangsa ini lewat olahraga.
Baik, Bang Ali, saya mau ke Anda lagi.
Ini pergantian Menpora akan langsung dilakukan.
Atau kira-kira sekalian reshuffle kabinet?
Rabu Pon 8 Maret.
Bang Ali? Karena yang kemarin batal reshuffle-nya.
Ya, bukan batal.
Kalau reshuffle itu kan. Ditunda.
Presiden punya mau, tidak ada yang batal.
Jadi maksudnya begini.
Kalau umpama ini nanti.
Bapak Presiden punya rencana kaitkan.
Dengan pergantian kabinet yang lain.
Ya kita tunggu saja.
Tahukah ini menjadi momentum atau pintu masuk?
Dalam Bapak Presiden mengambil.
Satu kebijakan dalam pergantian.
Beberapa anggota kabinet.
Terkait dengan agenda agenda strategis.
Yang nanti akan beliau lakukan.
It's okay, kita tunggu aja.
Rifana. Yang pasti bahwa.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Yang menjadi Menteri Pemuda dan
Olahraga itu telah menyampaikan secara
Informal kepada Bapak Presiden.
Wakil Ketua Dewan Pembina. Sorry.
Wakil Ketua Dewan Pembina.
Wakil Ketua Dewan Pembina.
Beliau telah secara informal.
Telah menyampaikan kepada Bapak Presiden.
Nanti kalau Bapak Presiden.
Kan yang usernya kan Bapak Presiden nih.
Jadi kalau beliau mengambil keputusan.
Itu dengan cepat ya, kita tunggu siapa.
Yang nanti akan dilantik atau bareng-bareng.
Bang Nurdin terakhir.
Posisi Menpora tidak diberikan kepada Golkar.
Golkar akan ya biasa-biasa saja.
Atau mungkin mau tukar guling dengan posisi
Menteri lain? Saya kira nggak masalah.
Kalau bagus.
Itu kan hak hak mutlak.
Daripada Bapak Presiden.
Tapi yang pasti bahwa jatah Partai Golkar is.
Tidak akan berkurang. Kalaupun
Tidak menjadi Menpora itu akan.
Pasti dikasih jatah di tempat lain.
Karena itu berkaitan dengan jumlah.
Jadi tidak harus Menporanya.
Tidak harus mencari Golkar.
Memimpin poros sekarang, kemudian Golkar lagi.
Mengganti, tidak mutlak belum seperti itu.
Tapi yang pasti bahwa saya yakin bahwa presiden akan tetap.
Memberikan, tidak mengurangi daripada.
Jatah Partai Golkar apakah tetap di Menpora.
Atau ke kementerian lain.
Itu adalah hak daripada Bapak Presiden.
Golkar yang penting jatahnya nggak berkurang.
Mau posisinya ganti gak ada masalah.
Terakhir Mas Joy dengan.
Itu untuk menjaga daripada stabilitas koalisi.
Dan Pak Airlangga kan.
Sangat komunikatif dengan Bapak Presiden.
Dan Bapak Presiden juga sangat komunikatif.
Dengan Partai Golkar.
Hampir setiap acara Partai Golkar.
Khususnya acara hari ulang tahun.
Bapak Presiden tidak pernah tidak hadir.
Oke, terakhir Mas Joy.
Dengan sisa waktu ya 1,5 tahun.
Apa ini yang bisa dilakukan nanti?
Oleh Menpora baru.
Apakah tidak akan banyak hal yang bisa dilakukan?
Kebanyakan seremoni saja karena.
Anggaran kan pasti sudah diketok juga.
Ini pertanyaannya menarik karena
Memang 1,5 tahun itu tidak banyak.
Tapi menurut saya kalau Menporanya
Siapa pun dia yang punya wawasan.
Dalam pembinaan olahraga, dalam membangun karakter.
Bangsa lewat olahraga, membangun karakter.
Pemuda, lewat semua jalan yang bisa ditempuh.
Saya rasa 1,5 tahun bisa dimaksimalkan.
Karena dia saya inginkan untuk bisa membuat cetak biru.
Sebetulnya tentang bagaimana.
Sebetulnya olahraga ini.
Atau kepemudaan ini.
Bisa menjadi benar-benar pilar.
Dan kemudian dia akan masuk ke

karena pemuda ini
bisa menjadi benar benar pilar
Semua unsur masyarakat.
Karena pemuda-pemuda kita dibutuhkan di sana.
Dan atlet-atlet kita juga nilai-nilainya.
Dibutuhkan oleh bangsa ini.
Saya kira 1,5 tahun cukuplah.
Untuk membuat blueprint itu.
Oke, jadi Menpora yang baru harus bisa membuat.
Blueprint keolahragaan nasional ya.
Selama bertahun-tahun ke depan.
Akan seperti apa dan kita tunggu.
Nanti keputusan akhir dari Presiden Jokowi.
Apakah akan memberikan
Ataupun posisi Menpora ini kepada
Partai Golkar atau justru ditukar guling?
Dengan posisi yang lain sepanjang.
Jatahnya Golkar gak berkurang, Golkar gak ada masalah.
Itu menurut klaimnya Bang Nurdin Halid.
Kita tunggu nanti keputusan akhir dari Presiden.
Dan siapa nama yang sudah disetorkan.
Oleh Golkar kepada Presiden tadi.
Nggak dibuka sebetulnya oleh Bang Nurdin Halid.
Kita tunggu nanti bersama. Terima kasih sekali.
Para narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Nurdin Halid, kemudian tenaga ahli.
Dan juga pengamat olahraga.
Makasih Joy. Makasih Rifana.